Yang tersebar di tiga dusun, yakni Dusun Semperat 700 jiwa.
Kemudian di abad ke-19 baru Inggris dan beberapa negara.
Jadi udah ada targetnya gitu mau ke mana.
Lebih tahu makanya gue bingung juga tuh.
Dari 40.000 sebelum Masehi ini ditemukan emas ataupun sebuah relief-relief emas.
Kudro atau mie yang diracik sendiri oleh orang Aceh. Sekilas mirip kari, bumbu utama makanan.
Baik secara bersama-sama maupun secara sendiri-sendiri.
Lanjut satu persatu kita masukkan ke dalam troli untuk dicuci di area laundry.
Untuk bersama-sama menghidupkan tradisi dan semangat gotong royong.
Terlalu curang, Bo, Clarkson.
Di babak 8 besar.
Ya ini udah pemain sekaliber NBA.
Jadi kayak sudahlah, sudah terbiasa gitu.
Saat itu berarti lu langsung berhadapan sama coach matnya kah?
Itu saya kalau potong rambut tuh dikerekin lehernya tuh takut loh, Dok.
Biasa dikenal manyung dan ada ikan bandeng.
dengan begitu signifikan dalam pandemik adalah keputusan negara negara
Soalnya aku juga ngebuktiin kalau setiap bulan meningkat.